Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menolak permohonan pra-peradilan dari Hary Tanoesoedibjo.
Dalam penetapan tersangka kasus SMS ancaman kepada jaksa penyidik Yulianto.
Dengan ditolaknya pra-peradilan, kasus yang menjerat Ketua Umum Partai Perindo ini berlanjut ke persidangan.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menolak gugatan pra-peradilan bos MNC Media Group.
Hary Tanoesoedibjo terhadap Mabes Polri terkait dengan SMS ancaman ke salah satu jaksa Kejaksaan Agung, Yulianto ini.
Dalam amar putusan yang dibacakan Hakim Tunggal Cepi Iskandar di ruang utama Umar Seno.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memutuskan menolak seluruh permohonan pra-peradilan dari Haritanu.
Majelis hakim menilai kasus yang menjerat Haritanu sudah masuk dalam pokok perkara.
Selain itu, dua alat bukti yang diajukan penyidik dinilai cukup untuk membuktikan perkara Hary Tanoe di pengadilan nanti.
Majelis hakim juga tidak bisa menerima dalil permohonan pesan singkat yang dikirim oleh Haritanu kepada jaksa penyidik Yulianto.
Karena hal tersebut bukanlah ranah pengadilan.
Dengan ditolaknya pra-peradilan ini, maka penyidikan terhadap Ketua Umum Partai Perindo ini tetap dilanjutkan hingga ke persidangan.
Mengadili dalam eksepsi, menolak eksepsi dari termohon dalam pokok perkara, menolak pengulang.
Menolak permohonan pra-peradilan dari pemohon, menyatakan penetapan tersangka terhadap pemohon Hary Tanoesoedibjo adalah sah.
Sebesar ini. Demikian.